Tahukah Anda, suara yang Anda dengar pada adegan mencangkul ini tak sepenuhnya dari proses syuting.
Melainkan dari sini.
Ya, detail audio yang sering Anda dengar dari film seperti suara langkah kaki,
Gesekan benda, hingga orang mencangkul dikerjakan oleh para profesional yang disebut foley artist.
Foley artist sendiri merupakan salah satu bagian dalam audio post production pada pasca produksi film.
Akhirnya recording mixer terjadi.
Nah, ini ada kumpulan ambient, sound effect, foley, musik dan segala macam.
Sound designer jadiin satu semuanya, apa yang perlu di balance lebih kencang.
Apa yang perlu direndahkan semuanya di tahap terakhir di sound designer.
Emper Sound Post adalah satu dari sedikit audio post production yang ada di Indonesia.
Untuk menunjang foley artist, teknologi mikrofon juga perlu diperhatikan.
Empersound Post menggunakan tiga mikrofon berbeda sesuai dengan kebutuhan.
Mereka juga melengkapi studio dengan software khusus.
Dan preamp, alat yang menguatkan sinyal bagi mikrofon.
Hahaha, ini saya sampai ikut nunduk-nunduk ya untuk mendapatkan feel-nya.
Dan setiap mikrofon ini punya masing-masing spesifikasi.
Kalau yang saya gunakan ini untuk merekam langkah kaki, dibutuhkan mikrofon yang lebih sensitif.

sampai jumpa di video selanjutnya
Proses rekaman yang dilakukan untuk satu proyek film memakan waktu 3 hari lamanya.
Kadang foley artist juga harus memutar otak untuk mengisi permintaan khusus dari klien.
Ada beberapa suara monster, ini salah satu.
Kalau di film, ini video klipnya Sal Priadi.
Ini ada Sora Master.
Kayak gitu ya, kita recreate ulang.
Salah satu keunikannya.
Nah, kita dibantu teman-teman yang jago scrim ya.
Nah, kita cari karakter itu karena suara mereka itu punya teknik sendiri untuk apa ya, untuk dapetin growl-nya.
Itu dia tebal banget tuh.
Ini Adit yang akan kerja sama kamu.
Saya percayain kafe ini sama kalian berdua.
Belajar untuk saling menghargai, saling memiliki, saling dimiliki.
Geliat industri film tanah air membuat foley artis banyak dicari.
Terlebih belum banyak yang menggeluti bidang ini.
Audio post production di Indonesia itu dikit ya, Mas ya.
Dihitung ya, mungkin bisa dihitung kayak ada alunan tadi, ada beberapa, hampir ada empat.
Nggak sampai 10 lah kalau Mas cari.
Audio post production untuk ke film kayak gitu.
Dan film Indonesia banyak sekali, Mas.
Di bioskop kadang kalau saya baca setahun bisa 100 film.
Satu film panjang ya.
Belum web seriesnya, belum konten yang di YouTube, belum di apa, itu banyak sekali.
Audio post productionnya nggak terlalu banyak kayak gitu.
Bagaimana? Apakah Anda berminat menjadi foley artist?
Tim Liputan CNN Indonesia.